Siswa sekolah dasar di Kota Bandung mengikuti invitasi olahraga tradisional Kota Bandung 2017.
Dalam kompetisi yang diselenggarakan selama 2 hari ini,
Dipertandingkan berbagai cabang olahraga atau permainan tradisional.
Seperti hadang, egrang, bakiak, dagongan, dan sumpit.
Invitasi olahraga tradisional Kota Bandung tahun 2017 merupakan yang keempat kali.
Tahun ini sekitar 650 siswa sekolah dasar dikirim mewakili 30 kecamatan di Kota Bandung.
Untuk mengikuti kompetisi ini.
Lima jenis olahraga tradisional khas Indonesia seperti egrang, bakiak, hadang, dagongan, dan sumpit.
Dipertandingkan di Eko Bambu Cipaku, Bandung.
Salah satu cabang olahraga yang dipertandingkan dalam kompetisi ini adalah dagongan.
Dagongan ini prinsip permainannya hampir sama dengan tali tambang.
Jika tali tambang, tim yang paling kuat menarik tali tambang adalah tim yang menang.
Di olahraga dagongan ini sebaliknya, yaitu tim yang punya kekuatan dorong lebih kuat.
Untuk mendorong bambu itu bisa menjadi pemenang.
Namun dalam kompetisi kali ini bukan hanya soal kekuatan saja.
Tapi bagaimana menekankan kerjasama tim.
Meski jauh dari hal-hal modern yang disukai anak-anak.
Zaman sekarang, olahraga tradisional memiliki tempat di hati para peserta yang berusia 9 hingga 11 tahun.
Permainannya tuh rame, ya rame, permainannya rame aja.
Ya rame, seru, gara-gara banyak orang.
Invitasi olahraga tradisional yang diselenggarakan rutin setiap tahun.
Diharapkan membuat anak-anak makin mencintai budaya Indonesia.
Kompetisi olahraga tradisional ini juga mengajarkan anak.
Untuk bekerja dalam kelompok.
Ini adalah mainan anak-anak.
Tetapi ada unsur-unsur membangun sportivitas.
Unsur-unsur membangun fisiknya lebih bugar, lebih ini.
Dan yang lebih pentingnya lagi adalah sebagai wadah sosialisasi anak-anak.
Misi lain adalah menjadikan mereka atlet olahraga tradisional.
Yang mampu berlaga dalam kompetisi internasional.
Seperti Tavisa Games.
Beberapa waktu yang lalu.